Kita ke informasi lain, puluhan pencari suaka dari sejumlah negara konflik terpaksa tinggal di trotoar yang terletak di depan rumah detensi imigrasi Kalideres, Jakarta Barat.
Ada lebih dari 60 orang pencari suaka dari Afghanistan, Sudan, dan Somalia ini yang sudah satu bulan menunggu tanpa kejelasan di depan kantor detensi imigrasi Jakarta.
Dengan beralas karpet atau plastik sederhana pemberian warga, para pengungsi menghabiskan harinya di sini, tidak peduli panas ataupun hujan.
Sebagian perempuan dan anak-anak dipindahkan ke musola oleh warga. Rumah detensi yang mereka tuju kini masih kelebihan kapasitas sehingga tak bisa menampung para pengungsi.
Yang sebenarnya sudah datang silih berganti sejak Agustus 2017 lalu. Bantuan pun mengalir dari warga.
Kita mereka mau ngasih bantuan, terus didokumentasiin.
Bantuan bahan pangan dari masyarakat terus mengalir untuk 60 warga negara asing pencari suaka yang terlantar di trotoar Jalan Peta.
Selatan, tepatnya di depan rumah detensi imigrasi Kalideres, Jakarta Barat.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Mardika Utama di Kalideres, Jakarta Barat. Langsung saja kita sapa.
Halo, selamat siang Dika. Dika, bisa Anda jelaskan bagaimana nasib para pencari suaka ini?
Sudah adakah respon dari pemerintah provinsi terutama terkait dengan para ya bisa kita katakan sebagai para pencari suaka ini yang ada di sana?
Selamat siang, Iqbal. Kalau kita bicara soal apakah sudah ada respon dari pemerintah, memang saat ini Kementerian Hukum dan HAM bekerja sama dengan sejumlah organisasi internasional yang menangani tentang imigran.
Masih melakukan atau masih mencari proses-proses untuk menentukan ke mana mereka akan ditempatkan, mencari tempat-tempat baru yang akan dituju oleh para pencari suaka.
Di belakang saya ini adalah para pencari suaka dari sejumlah negara, ada dari Somalia, Afghanistan, dan juga Sudan.
Terpaksa tinggal di sini sudah lebih dari satu bulan. Ada yang mendirikan tenda darurat seperti ini atau ada juga yang hanya beralaskan karpet plastik dan juga karpet sederhana untuk mereka menunggu sejak pagi sampai mereka menutup mata, sampai mereka bangun lagi, mereka menetap di depan rumah detensi.
Saya akan mengajak Anda untuk melihat lebih dekat lagi situasinya seperti apa. Di sini ini adalah gelombang kelima sebenarnya dari kedatangan mereka pertama sejak bulan Agustus lalu. Mereka datang silih berganti.
Mereka tidak mendapatkan tempat di rumah detensi imigrasi Jakarta. Tempat ini hanya menyiapkan kapasitas yang sangat terbatas, itu 85 sampai 100 orang.
Itu pun saat ini dihuni oleh lebih dari 450 orang pencari suaka dan juga imigrator atau yang bermasalah dengan keimigrasian.
Itu artinya mereka tidak bisa lagi ditampung di rumah detensi yang sampai saat ini juga masih mendapatkan masalah terkait dengan kapasitas.
Di samping kiri saya saat ini juga adalah
Warga yang masih menunggu kejelasan, maksudnya masih pencari suaka yang masih mencari kejelasan kapan mereka bisa dipindahkan masuk ke dalam rumah detensi ini.
Dan Anda pun bisa melihat di sini banyak juga warga ibu kota, warga Jakarta dan juga Jabodetabek lainnya yang datang silih berganti.
Mereka bukan hanya untuk melihat saja, tetapi juga untuk memberikan bantuan.
Seperti yang kita tahu, dari lebih dari 60 orang pencari suaka ini bukan hanya ditempatkan di depan trotoar saja, tetapi sebagian dari mereka juga
Ditempatkan di salah satu musola di Kalideres yang dihuni oleh mayoritas wanita dan juga anak-anak.
Di sana bantuan sudah datang lebih banyak lagi, baik berupa makanan, pakaian, dan juga obat-obatan.
Tetapi tadi hasil perbincangan saya dengan sejumlah pencari suaka baik dari Afghanistan ataupun juga dari Somalia.
Menyatakan mereka sebenarnya tidak terlalu membutuhkan bantuan seperti makanan ataupun juga pakaian itu.
Yang mereka butuhkan sekarang dalam waktu yang sangat singkat ini, mereka membutuhkan untuk segera masuk.
Ke dalam rumah detensi agar mereka tidak lagi harus berada di tempat seperti ini karena resikonya sangat besar.
Tadi juga saya mendapatkan cerita dari salah satu pencari suaka asal Afghanistan bahwa beberapa hari lalu ada seorang anak pencari suaka yang tertabrak motor saat mereka atau saat ia sedang menyeberang jalan.
Dan di tempat lain di Musola Istiqomah juga ada seorang ibu hamil 9 bulan yang tentunya membutuhkan juga penanganan medis yang serius.
Ada juga seorang istri dari seorang pencari suaka dari Somalia yang mengalami masalah dengan paru-parunya.

Dan juga jauh lebih layak karena mereka tentu datang ke Indonesia ini juga dengan harapan mereka bisa keluar dari zona bahaya di tempat mereka tinggal sebelumnya seperti di Afghanistan misalkan.
ada juga seorang istri dari seorang pencari suaka yang menyeberang jalan
Ada beberapa opsi yang bisa mereka dapatkan. Di antaranya adalah untuk ditempatkan di negara ketiga atau dipulangkan kembali ke negara asalnya jika negara asalnya.
ada juga seorang istri dari seorang pencari suaka yang menyeberang jalan

Dan juga pemerintah pusat untuk menangani para pencari suaka ini. Mardika Utama melaporkan langsung dari kawasan Kalideres, Jakarta Barat.